Pesawat Lion Air dengan rute penerbangan Makassar-Gorontalo tergelincir di Bandara Jalaluddin Gorontalo pada Minggu sore.
Seluruh penumpang selamat dan telah dievakuasi dari badan pesawat.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT892 mengangkut 177 penumpang dan 7 kru pesawat.
Pesawat berangkat dari Bandara Hasanuddin Makassar pada pukul 17.29 waktu Indonesia Tengah.
Pesawat kemudian mendarat di Bandara Jalaluddin Gorontalo pukul 18.35 waktu Indonesia Tengah.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Corporate Communications Lion Air Danang Mandala Prihantoro memastikan seluruh penumpang dan awak pesawat selamat. Mereka dibawa menuju terminal Bandara Jalaluddin Gorontalo.
Penyebab tergelincirnya pesawat masih dalam penyelidikan.
pesawat yang tergelincir adalah jenis boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh delapan ratus
Dan kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia,
Gorontalo malam hari ini. Selamat malam.
Kepada kami saat ini setelah ataupun pasca tergelincirnya.
Pesawat Lion Air, situasi di Bandara Jalaluddin ya.
Apa saat ini? Ya, terima kasih Bang Renran. Sesuai pantauan di Bandara Jalaluddin, malam hari ini dia seluruh penumpang Lion Air sudah kembali ke rumah masing-masing.
Tetapi ada beberapa juga penumpang yang masih menunggu.
Jadi masih ada sekitar 1 hingga 5 orang yang masih menunggu barang bagasi mereka yang masih berada di pesawat.
Baik, untuk pesawat Lion Air yang tergelincir ini sebenarnya bagaimana kronologis awalnya sehingga kemudian pesawat ini tergelincir dan kemudian penumpang dievakuasi?
Ini sesuai dengan wawancara kami salah satu penumpang.
Gorontalo dalam keadaan hujan deras, sehingga bandara juga tertutup oleh awan dan hujan, sehingga mengakibatkan pesawat itu tergelincir.
Sejumlah penumpang panik dan juga sempat histeris dan ada beberapa penumpang yang mengalami pingsan tetapi sempat dievakuasi.
Alhamdulillah mereka semua selamat.
Hingga kini pesawat masih berada di
Lokasi terjadinya kecelakaan.
Oke, pesawat masih ada di lokasi terjadinya pendaratan yang kemudian tergelincir ya di Bandara Jalaluddin.
Bisa Anda gambarkan, Aziz, atau sampaikan kepada kami, seberapa jauh sebenarnya pesawat dengan landasan ya yang kemudian tergelincir?
Sejauh ini masih ada evakuasi atau oleh kru dari Lion dan pihak bandara sendiri.
Jadi kita masih memantau dari jauh.
Jadi memang dari runway ke bandara itu agak jauh.
Jadi kita masih sempat belum bisa mengambil gambar juga secara detail.
Oke, ini evakuasi apa yang saat ini sedang dilakukan?
Ini masih ada evakuasi barang sama beberapa alat peralatan yang untuk evakuasi bandara untuk masuk ke runway.
Oke, jadi barang saja, tapi penumpang semua sudah dievakuasi.
Selamat dan bahkan sudah ada yang pulang juga ke rumah masing-masing.
Iya. Sudah ada yang pulang dan ada juga beberapa yang masih berada di bandara menunggu barang mereka, bagasi mereka.
Oke, ini kami hanya bisa menerka-nerka ini ya dari gambar yang ada di layar kaca saat ini kondisi pesawat.
Tapi kalau Anda pantau di sana, seperti apa kondisi pesawat? Mungkin Anda bisa lihat dari jauh.
Dan bagaimana saat ini situasinya ya di Bandara Jalaluddin?
Kondisi pesawat ini yang kami pantau dari jauh itu baling-baling sebelah kiri itu menyentuh tanah.
Jadi dia agak miring, jadi miring ke kiri.
Jadi dari arah utara menuju ke arah barat itu langsung ke kiri.
Jadi baling apa namanya pesawat miring ya?
Iya, miring. Sebelah kiri.
Baik, Aziz, kalau tadi Anda katakan
Ini mungkin karena cuaca yang tidak baik di Gorontalo begitu.
Apakah sudah ada konfirmasi dari pihak Bandara Jalaluddin bahwa memang ini karena faktor cuaca atau apa sebenarnya penyebabnya?
Iya, sampai saat ini pihak bandara belum memberikan keterangan pers soal kecelakaan ini.
Tapi menurut penumpang yang kami temui, memang cuaca pada saat terjadinya turun landasan ke runway itu memang keadaannya itu hujan keras.
Jadi pesawat itu kemungkinan tergelincir sehingga mengakibatkan kecelakaan.
Oke, baik. Baik, Aziz, terakhir, apakah ini kemudian mengganggu jadwal penerbangan di Bandara Jalaluddin?
Jadi ada beberapa penerbangan yang ditutup, yaitu untuk ke wilayah Provinsi Manado, Sulawesi Utara.
Yaitu Wings sama Garuda.
Jadi untuk sementara bandara menurut informasi yang kami dapat.
Beberapa staf di bandara.
Untuk sementara bandara ini ditutup.
Baik, terima kasih untuk informasi dari Anda, Aziz Halid, jurnalis Transmedia.